Sapi pakai kencing segala. Ngapain kencing sih? Kalau kencing tuh bilang-bilang. Bau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana? Udah siap?

Ilmu ya bisa ngilang.
Mau bantuin Ustadz Musa yang muantap dan santuy ya.
Lihat Haikal nggak?
Ini dia nih hilang.
Tadi di sini, Be.
Mulu tuh anak.
Saya nggak tahu ya.
Kalau masuk ke dalam meja?
Nggak mungkin dia bukan jin.
Romantis banget ya jalan berdua.
Yun, lo tau nggak kenapa jari kita ada lima?
Karena nanti gue bakalan jadi imam lima waktu sholat sama lu.
Lu tau gak kenapa jari ada 5?
Ih, kenapa tuh?
Karena kalau 1000 jadi ular kaki seribu.
Yaudah, nitip kembaliannya ya.
Mau sampai kapan main petak umpet begini, Kal?
Emang sengaja ngeles nggak mau setor hafalan?
Ayo setor hafalan.
Haji Markum kelempar batu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ketemu lagi sama Mas Al.
Anak lanang yang viral karena ada ikatan batin di antara kita.
Aduh, pasti udah kangen ya Mas Ali.
Kali ini Mas Al ada di tempat persembunyian rahasia.
Berhubung pesantren habis kena gempa.
Jadilah gudang rahasia milik Mas Al.
Lihat dong kostumnya.
Hari ini Mas Al bertindak sebagai Mr. Chef Al Indonesia.
Eh, lihat itu ada kopral.
Dia jalan sambil megang palu.
Coba lihat apa yang ada di tangan Mas Al.
Udah pasti ada namanya kue bolu.
Mas Al bakal tunjukin gimana cara bikin kue bolu yang.
Sampai muncrat itu ah.
Oke, yang pertama teman-teman.
Kita harus siapin bahan-bahan dasar.
Dulu ya, oke nih.
Kenapa berhenti? Aduh.
Kayak suara trio kunyit tuh.
Jangan sampai ketahuan.
Ketahuan identitas Mas Al.
Wah, rusak nih.
Image Ustadz Musa yang mantap dan santuy.
Guys, nanti kita lanjut lagi ya.
Maklum ada gangguan teknis.
Assalamualaikum.
Satu.
Ayo. Yuk.